Oh ya, satu lagi.
Asal lo tau aja ya, tadi siang gue baru aja dihina sama pacar lo, sama tunangan lo.
Sedih banget ya.
Dia tuh menganggap keluarga gue bisa dibeli pakai duit.
Tolong ya bilangin sama dia. Gak semua hal bisa dibeli pakai duit.
ya mimpi kamu pandu itu calon suami saya

Pandu itu calon suami saya. Dan dia gak bakalan mungkin.
Malem-malem datang ke sini tiba-tiba bilang kangen.
Apa sih maksudnya? Gak ngerti gue.
Pokoknya jangan ada yang bukain pintu buat dia.
Aku ngerasa hidup aku tuh.
Makanya aku berpikir.
Aku bisa mengenang masa lalu aku di sini.
Ya awalnya sih niatnya emang cuma itu aja.
Ada sesuatu yang membuat nostalgia aku tuh gak berjalan dengan lancar.
Emang ganggu banget sih.
Tapi ganggu kali ini.
Cukup lumayan indah.
Karena ada sesuatu yang mengganggu.
Dengan mengusik hati aku.
Yaitu kamu, Cinta.
Nggak tahu kenapa ya.
Aku tuh jadi kepikiran banget sama kamu.
Aku jadi sayang banget sama kamu.
Aku jadi cinta banget sama kamu.
Yang pasti kamu udah menumbuhkan rasa itu semua sama aku.
Bahkan bukan cuma itu aja.
Yang tadinya aku pikir.
Nostalgia itu akan berjalan dengan baik.
Bakal berjalan dengan sukses.
Sekarang malah udah gak terlalu penting lagi.
Karena ada kekuatan.
Yang membuat hidupku udah gak jenuh lagi.
Enaknya jadi orang kaya.
Bisa ngebeli semuanya.
Mau apa-apa tinggal ngomong terus dibeli.
Hati gue ini gak bisa dibeli.
Tapi yang jelas.
Aku bakal buktiin sama kamu.
Aku bakal berdiri di sini.
Sampai kamu bisa membuka mata hati kamu.
Aduh, sorry banget ya.
Gue tuh udah cukup gede ya.
Buat ngerti kalau itu tuh cuma trik basi.
Itu tuh cuman gombalan semata, tau gak lo?
Oh ya, satu lagi.
Asal lo tau aja ya.
Tadi siang gue baru aja dihina sama pacar lo.
Sedih banget ya.
Dia tuh menganggap keluarga gue bisa dibeli pakai duit.
Gak semua hal bisa dibeli pakai duit.
Apa yang gue bakal bilang sama dia adalah,
Gue gak mau ngelanjutin pernikahan gue sama dia.
Karena cewek itu juga nyebelin banget.
Gue gak cinta sama dia.
Kok jadi gitu sih dia?
Serius nggak ya?
Eh, jangan-jangan dia serius.
Aduh, sorry deh.
Tanya dulu dalam hati.
Atau cuma rasa benci doang yang ada?
Om bukannya nolak nih.
Om juga lapar.
Mau banget malah.
Kalau Om tuh cinta banget sama Kak Cinta.
Karena Om tahu gagal.
Ada apa sih, Pak?
Tenang aja, Om.
Nggak bakal dikasih tahu Kak Cinta kok.
Kelakuan konyol nih.
Papa setuju sama omongannya.
Andai saja papa.
Yang melakukan hal itu sama Mama.
Aduh, Pa, Mama seneng banget.
Hah, Kak Cinta datang.
Apa masak mie goreng? Apa masak kue coklat?
Bapak udah cari ke mana mana kerjaan.
Nggak dapet dapet.
Mana biaya hidup untuk Dinda, Cinta.
Aku sudah membuat keputusan.
Keluarga sederhana ini telah memberiku pelajaran.
Bahwa uang itu bukan segalanya.
Kebahagiaan itu tidak dinilai dari yang namanya uang.
Tapi dari makna yang terkandung di dalamnya.
Gak apa-apa buat aku mengambil resiko kehilangan perusahaan.
Aku memilih tidak memiliki perusahaan.
Daripada hidup dihinggapi beban orang tuamu.
Aku memilih cinta.
Tapi aku balas.
Demi tahan, bertahan satu cinta.
Pandu baru aja ngelakuin pertaruhan besar.
Dia rela kehilangan kekayaannya yang di depan mata.
Karena gak jadi nikah sama Sylvia.
Dia juga mulai semuanya dari awal. Kita akan satu siap.
Ngebuka usaha kecil-kecilan.
Dengan ngajak papa sebagai mitra kerjanya.
Mamanya siapa? Aku.
Mulai sekarang, Pandu bebas nostalgia di rumah.
Dan pastinya nggak usah pakai embel-embel satu miliar.
Keindahan. Satu.